Sementara itu pendaftaran bakal calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Akhirnya ditutup, sejumlah nama dari luar PDIP ikut meramaikan bursa bakal calon.
Ada 38 nama yang berasal dari kalangan eksternal dan juga dua kader internal PDIP.
Beberapa di antaranya seperti kader Partai Bulan Bintang, Yusril Iza Mahendra dan juga Partai Persatuan Pembangunan Abraham Lunggana atau Haji Lulung.
Ada juga nama Sandiaga Uno, salah satu pengusaha yang juga kader Partai Gerindra.
Adapun dua nama dari internal PDIP adalah Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saifullah dan juga Wakil Ketua DPRD Boy Sadikin.
Puluhan nama ini kemudian akan diseleksi melalui tes administratif dan psikotes.
Untuk melihat elektabilitas bakal calon gubernurnya, PDIP juga melakukan survei kepada sejumlah warga ibu kota.
Oleh partai yang pasti pertama adalah yang memahami ideologi perjuangan partai.
Platform perjuangan partai itu menjadi faktor utama yang harus dipahami oleh siapa yang nanti akan diusung oleh partai.
Yang kedua adalah yang bersangkutan itu mendapatkan dukungan dari masyarakat.
Karena partai harus mendengarkan suara rakyat, sehingga ke depan siapa pun yang akan diusung oleh partai harus mendapatkan dukungan dan dipilih oleh warga DKI Jakarta.